Jadi jangan terus diartikan macam-macam.
Dan semakin saya bisa dekat dengan Pak Panji Gumilang.
Saya bisa melihat apa yang akan terjadi kan.
Udah ada komunikasi, Pak, dengan Pak Panji?
Belum ketemu ya, Pak?
Tapi sejauh ini kalau ada ajaran menyimpang di sana, Pak? Kan.
Saya bukan ahlinya.
Kan ada ahlinya.
Kalau ada ajaran yang menyimpang, yang tahu kan MUI.
Tapi dia minta bantuan gitu nggak sih, Pak? Bantuan apa?
Pak Moeldoko sendiri pernah ke Argentina, Pak?
Ceramah kebangsaan di sana.
Pandangan Bapak waktu itu seperti apa, Pak? Ya.
Kan kita nggak ngerti apa yang terjadi secara utuh di dalam.
Tapi yang saya lihat bahwa norma-norma kebangsaan berjalan di sana.
Indonesia Raya selalu di.
Tetapi kesehariannya kan aku gak di situ.
Tapi saya hanya melihat bahwa nilai-nilai kebangsaan.
Dan seterusnya selalu dibicarakan di sana.
Presiden tadi menyebut minta untuk didalami gitu, Pak.
Presiden tadi menyebut supaya kasus ini didalami gitu, Pak.
Kemenko Polhukam.
Ya, saya pikir semuanya akan bereaksi apa.
Itu saya katakan yang lalu bahwa.
Kalau ini terjadi ada penyimpangan di sisi ajaran agama Islamnya.
Ya, kan ada MUI.
Kan udah bertindak kan ya.
Kalau ada penyimpangan di bidang ideologi, kan ada.
Ada lembaganya yang nanganin kan ada.
Ini nggak boleh berlarut.
Karena kan ada ribuan anak yang dididik di sana.
Kalau enggak kan gelisah itu anak-anak.

Harus perlu ada kepastian dari kita.
perlu dicabut nggak pak kalau nanti memang ada
perlu dicabut nggak pak kalau nanti memang ada
Buru-buru ke sana lah.
Maka didalami, bahasa didalami oleh Presiden tadi adalah perlu semuanya mendalami.
Sesuai dengan tupoksinya masing-masing.
Kalau dari sisi ideologi kan di Pemda juga ada yang menangani.
Berikutnya PBB juga ada.
Kalau lebih keras lagi, umpamanya penyimpangannya sudah menuju kepada apa itu.
Radikalisme atau dan seterusnya.
Kan ada BPN, Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Jadi inilah semua badan-badan itu bekerja ya untuk mendalami semuanya.
Kalau terjadi sesuatu seperti apa?
Serahkan nanti, apakah itu sifatnya pembinaan, apakah itu sifatnya law enforcement.
Nah, itu pilihannya.
pak kalau kursi penop info pak

Bapak nggak? Setelah ini viral, Bapak berkomunikasi dengan Pak Panji nggak? Enggak.